Para orang tua mungkin sudah pernah mendengar lagu berjudul Baby Shark.
Ya, lagu dan tarian yang menjadi viral di YouTube itu kini memang semakin digemari netizen, terutama anak-anak.
Lirik yang catchy dan juga gerakan tarian yang menggemaskan membuat video Baby Shark dipemirsa 187 juta kali dalam setahun terakhir.
Mungkin Anda pernah mendengar lagu ini dinyanyikan anak Anda.
Ya, inilah Baby Shark Dance.
Tarian yang sebenarnya ditujukan untuk anak-anak itu mendadak digemari banyak warganet Indonesia, terutama anak-anak.
Video yang dibuat oleh perusahaan hiburan anak-anak Pinkfong ini sebenarnya sudah diunggah.
Pada Juni 2016 dan ditonton lebih dari 180.

Nadanya yang catchy dan gerakan yang lucu memang menarik perhatian netizen bukan hanya di Indonesia, tetapi di seluruh dunia.
Bahkan, kini lagu ini sering digunakan di beberapa preschool dan semakin digemari anak-anak dan orang tua.
Catchy ya, Baby Shark du du du du du, Baby Shark du du du du du. Saya aja sampai hafal.
Lagu Baby Shark ini memang tengah mewabah dan bukan hanya disukai anak-anak, tapi juga orang dewasa.
Baru-baru ini ada tantangan atau challenge baru yang sedang diminati warganet Indonesia, yaitu Baby Shark Challenge.
Ini dia berbagai gaya joget Baby Shark.
Inilah Baby Shark Dance, tarian yang sebenarnya ditujukan untuk anak-anak ini mendadak digemari oleh banyak warganet Indonesia.
Mulai dari satpam,
Pengajar muda di Indonesia Mengajar.
Let's go hunt do do do do do do.
Let's go hunt do do do do do do. Let's go.
Hingga pejabat kepolisian Komisaris Besar Krisnamurti.
Hingga YouTuber Chandra Liow, Arif Muhammad bersama Niana Guerrero dan Rans ikut berpartisipasi dalam challenge yang sedang viral saat ini.

And